Apakah Anda pecinta mie?
Nah, kali ini redaksi CNN Indonesia Siang akan mengajak Anda untuk mengunjungi sejumlah tempat untuk menikmati bakmi di Jakarta yang katanya menjual aneka sajian mie yang istimewa.
Nah, tempat-tempat ini mungkin bisa menjadi alternatif tempat makan siang atau makan malam Anda hari ini.

Orang yang tepat untuk memberikan rekomendasi tempat makan mie yang enak di
Jakarta. Apa kabar? Nah, bagi Anda yang belum kenal, di samping saya ini adalah Oh, iya.

1000 outlet bakmi dan juga 1000 mangkuk bakmi yang berbeda nih. Jadi udah jadi suhunya bakmi ya Pak ya. Betul. Nah tapi Pak, kalau aku mau nanya nih, sebagai suhunya tukang icip-icip bakmi nih, menurut Pak Tirta, bakmi yang enak itu syarat-syaratnya apa aja sih? Iya. Iya. Betul. Heeh. Heeh.
Jelas kalau kita makan.
Bakmi itu jelas harus kita makan mie-nya dulu yang harus kita makan.
Jadi kalau mie-nya itu sudah enak, dari dalam arti kata komposisi bahannya itu bagus, ya, perebusannya juga bagus, dan itu pasti semuanya pasti akan enak.
Oke deh, Pak. Atas rekomendasi Pak Tirta, saya pun mencoba bakmi bakar.
Mie-nya dibuat sendiri dan cara memasaknya unik.
Mie dimasak dalam panci tertutup selama 25 detik.
Lalu diberi bumbu, minyak ayam, udang, dan ditambahi ayam kecap, ayam merah, dan otak-otak.
Sesudah itu mie dibungkus menggunakan daun pisang dan dibakar.
Sebelum saya ajak Anda mencoba bakmi bakar, saya mau pesan bakmi lainnya.
Saya memesan bakmi ayam khas Belitung.
Lalu diberi pelengkap mentimun, kentang rebus, dan udang.
Bakmi kemudian disiram dengan kuah khas.
Karena dimasak menggunakan rempah rahasia yang dikentalkan menggunakan tepung sagu.
Sebelum saya coba, saya mau tanya ke pembeli, gimana sih rasanya?
Udah ngulangin yang kan udah pernah ke Belitung, udah coba rasanya enak gitu.
Jadi saya pengen coba yang di sini.
Wah, kelihatannya lezat ya.
Tunggu dulu, kenapa nih Pak?
Caranya untuk makan bakmi yang enak itu yang benar itu gimana?
Jelas kalau kita makan bakmi, mie-nya dulu yang kita makan.
Nah, jelas dalam hal ini pertama kali adalah mie ini harus diaduk dulu.
Dan yang kedua, jangan dikasih, tadi kan Mbak Tasa kan.
Mau numplekin ini.
Jangan dulu, nggak boleh.
Karena kita nggak boleh.
Jadi kita harus makan yang originalnya gitu loh.
Dan yang ketiga adalah mie-nya dulu yang kita makan.
Karena otomatis rasa yang lebih banyak itu kan ada di daging-dagingnya.
Memang rasanya berbeda ya kalau dibandingkan dengan bakmi-bakmi yang ada di mana-mana.
Tentunya memang bakmi bakar ini ada rasa asap-asap bakarnya.
Itu sudah pasti.
Lalu yang kemudian yang kedua saya rasa juga ini bumbunya pas.
Kalau ini porsinya sedikit, tapi karena ada kentangnya, jadi sebenarnya bikin kenyang juga.

Nah, kalau tadi saya sudah mencoba bakmi rekomendasi peraih rekor MURI.
Sekarang saya ajak Anda mencoba bakmi favorit para presiden.
Sekarang saya sudah sampai di warung bakmi Jawa Pak Minto.
Letaknya memang berada di pinggir jalan, tepat berada di Jalan Taman Cut Mutia Menteng, Jakarta Pusat.
Namun jangan salah, warung ini sudah berada di sini sejak tahun 64.
Maraknya penggunaan formalin dalam pembuatan mie.
Membuat pemilik warung beralih ke mie telur.
Mie telur juga membuat hidangan ini lain dari mie ayam pada umumnya.
Sebenarnya dulu saya nggak pakai nama Bakmi Jawa.
Yang namain bakmi Jawa ini anak buahnya Pak Harto yang ajudannya.
Kalau mau beli bakmi Jawa tuh ada di Menteng gitu.
Dulu mie Bandung, Mbak. Mie kocok.
Menurut pemilik warung, Soeharto menyukai bakmi godok atau kuah.
Sedangkan Megawati lebih senang dengan bakmi goreng.
Saya pun memesan keduanya.
Cara memasak keduanya hampir sama.
Telur dimasak bersama ayam, sayuran, bakwan goreng, bumbu rahasia, dan tak ketinggalan mie telur.
Untuk bakmi kuah ditambahkan kaldu ayam.
Sedangkan untuk bakmi goreng ditambahkan kecap manis.
Cuma kalau dibandingkan sama bakmi, karena menggunakan mie telur, jadi memang teksturnya agak beda.
Walaupun namanya memang mie Jawa.
Tapi kedua-duanya ini bumbunya pas.
Baik yang kuah ataupun yang goreng.
Namun untuk yang kuah, kalau Anda memang tidak suka dengan mie yang lodoh,
Ini memang agak tidak akan menjadi favorit Anda.
Goreng ini memang lebih enak.
Lalu kemudian bagi Anda yang lapar banget,
Atau mungkin nggak sabar dengan menunggu lama.
Memang tempat ini tidak akan
Karena di sini waktu tunggunya antara 15 sampai 20 menit.
Namun bagi para pecinta bakmi Jawa di sini, worth it banget.
Karena harganya pas.
Porsinya juga banyak.
Rasa dan bumbunya pun.
Walau lama, pengunjung warung bakmi ini rela mengantre demi sepiring bakmi.
Sering banget ya.
Seminggu sekali lah, paling enggak mampir sini.
Enak, sedap banget.
Itulah tadi bakmi-bakmi pilihan saya hari ini.
Tips bagi Anda yang mau makan bakmi,
Pastikan mie dimakan.
Sesegera mungkin setelah dimasak.
Hindari membeli untuk dibungkus.
Karena cita rasa mie hilang jika tak disajikan saat masih dalam kondisi panas.
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.